Pada hari terakhir kunjungan kerjanya ke kota Palembang, Presiden Joko Widodo meninjau sejumlah arena dan juga fasilitas Asian Games di Jakabaring Sport City Sabtu pagi.
Di Kompleks Jakabaring Sport Center ini, Presiden Jokowi melihat beberapa arena dan fasilitas olahraga seperti Stadion Gelora Sriwijaya, Bowling Center, Shooting Range, Beach Volleyball, skateboard, dan fasilitas Wisma Atlet.
Di arena bowling, Presiden sempat ikut mencoba olahraga bowling. Beberapa kali bola yang dilempar Jokowi berhasil menjatuhkan target pin.
Kepala negara juga sempat menjajal olahraga tembak. Setelah meninjau 6 arena olahraga, Presiden mengaku optimistis perhelatan Asian Games di Jakarta dan Palembang bisa berjalan lancar.
Jokowi menyebut 14 arena olahraga untuk perhelatan Asian Games 2018 99% sudah siap digunakan.
Saya datang ke Jakabaring ini dalam rangka melihat kesiapan Asian Games 2018 dan melihat venue-venue yang akan dipakai dalam pertandingan nanti.
Ada 14 venue yang ada di sini dan saya melihat.
Hampir 99% sudah siap semuanya, tinggal hal kecil-kecil saya kira ini bisa dikejar dalam waktu seminggu dua minggu ini.
Dan hari ini juga kita akan melihat venue untuk dayung.
Dan pada hari ini ada.
Piala Presiden untuk dayung sebagai sebuah pemanasan menuju ke Asian Games 2000.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik.
Artinya di Jakarta siap, di Palembang juga sudah siap.